Caleg terpilih DPR Kabupaten Aceh Tamiang dari Partai Keadilan Sejahtera ditangkap polisi terkait kepemilikan narkoba jenis sabu sebanyak
Oleh tim Subdit 4 Dittip Narkoba Bareskrim Polri bersama Satres Narkoba Polres Aceh Tamiang. Sofyan ditangkap terkait kepemilikan sabu sebanyak 70 kg.
Sofyan sempat melarikan diri dan sembunyi selama 3 minggu di wilayah Aceh hingga ke Medan.
Caleg terpilih DPRK Aceh Tamiang dari PKS Sofyan langsung dibawa ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan terkait kepemilikan sabu seberat 70 kg.
Dirtipidana Narkoba Bareskrim Polri Brigjen Mukti Juharsa mengatakan sebelumnya polisi telah menangkap 3 orang kaki tangan Sofyan di Bakauheni, Lampung pada 10 Maret 2000.
Sofian diakui sebagai pemilik sekaligus pengendali sabu yang berasal dari Malaysia.
Mukti mengatakan atas kasus ini Sofyan.
Akan dijerat Undang-Undang Narkotika dan tindak pidana pencucian uang.
Kami Direktorat Barreskrim Mabes Polri mengamankan satu orang DPO.
Sebagai pengendali dan pemilik sabu yang berasal dari Malaysia.
Di mana pada tanggal 10 Maret tahun 2025.
Kita telah mengamankan 3 orang, inisial S, R, dan I.
Diamankan, ditangkap dengan barang bukti sebanyak 70 kg sabu di Bakahuni.
Operasi ini gabungan antara Barreskrim Polri dan Polda Lampung.
Untuk mengantisipasi masuknya barang-barang haram atau barang narkotika.
Ke wilayah Jakarta atau Jawa.
Komisi Independen Pemilihan atau KIP Aceh mengatakan hingga kini.
Sofyan masih berstatus sebagai caleg DPRK Aceh Tamiang terpilih dari PKS.
Status caleg terpilih harus menunggu hasil keputusan pengadilan.
Yang telah berkekuatan hukum tetap.
Yang caleg PKS ya kami menganggap dia masih sebagai caleg terpilih.
Karena untuk proses pergantian itu ada mekanisme.
Nah, sesuai dengan ketentuan pasal 426 Undang-Undang Nomor 7 Tahun
2017 bahwa proses pergantian caleg terpilih.
Itu ada 4 kondisi.
Yang ketiga, sudah tidak memenuhi syarat sebagai caleg calon anggota DPR, DPRD, DPRK, dan DPRA.
Dan yang keempat, dinyatakan bersalah berdasarkan putusan pengadilan.